Nah, berikutnya pemirsa, ini kami memberikan himbauan untuk Anda agar berhati-hati saat melakukan swafoto atau selfie ya, terlebih di tempat yang rawan kecelakaan.
Ada 4 orang warga di Garut, Jawa Barat hilang saat berselfie di Curug Teko Cisurupan.
Korban keempat bernama Mustafa ditemukan di radius 1 km dari lokasi kejadian.
Pemerintah setempat memastikan lokasi wisata Curug Teko belum memiliki izin.
Proses pencarian korban hilang di Curug Teko, Cisurupan, Garut, Jawa Barat kembali membuahkan hasil.
Tim SAR gabungan TNI Polri dan relawan akhirnya menemukan korban terakhir Senin siang.
Jenazah diidentifikasi bernama Mustafa, warga Cisurupan yang ditemukan pada radius 1 km.
Korban ditemukan tersangkut di bebatuan besar.
Semua korban, 4 korban atas nama Rizky, Siva, Tommy, Mustafa, alhamdulillah sudah ditemukan semuanya.
Rizky ditemukan jarak kurang lebih 10 kilo dari TKP, Sipa kurang lebih 2 kilo.
Kalau si Tommy 1 kilo, dan sama si Mustafa juga kurang lebih 2 kiloan. Terus statusnya, Bang, yang korban ini?
Itu adalah wisata, warga biasa yang melakukan wisata di Curug Teko.
Kepolisian langsung turun tangan menyelidiki kecelakaan yang merenggut 4 korban jiwa di kawasan wisata Papandayan ini.
Polisi memastikan lokasi Curug Teko belum memiliki legalitas untuk wisata umum.
Selain akan memeriksa pengelola, pihak kepolisian juga akan memanggil pihak Perhutani.
Untuk sementara mengingat situasi Curug Teko sendiri memang belum ada legalitasnya.
Dan tidak termasuk dalam daftar dinas pariwisata.
Sementara kami akan melakukan penyelidikan terkait dengan pengelola yang ada sekarang.
Karena informasi terakhir pengelola juga malah mengizinkan.
Sementara situasi tersebut tidak representatif untuk para wisatawan.
Karena terlalu curam atau berbahaya untuk dikunjungi.
Pemerintah daerah pun memastikan kawasan Curug Teko belum dibuka untuk umum.
Total dari 9 tempat wisata di Gunung Papandayan yang dikelola komunitas warga, baru 5 yang dibuka resmi.
Curug Teko termasuk yang belum memiliki izin.
Ada 9 komunitas yang mengusahakan atau mengolah itu.
Tapi yang 5 sudah, yang 4 belum.
Nah, empat ini termasuk Curug Ekok.
Jadi kadang-kadang mungkin tadi ada juga ya pengunjung itu.
Yang memaksa ke sana.
Sebelumnya tiga korban ditemukan dalam keadaan tewas pada radius 1 hingga 10 km dari tempat kejadian.
Ketiganya ditemukan dengan luka yang diduga akibat benturan bebatuan.
Deden Rahadian, Garut.